Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang. Gitu.

Iya, Sumarno masih di ICU.
Saya bahas soal masalah ini.
Apa sih?
Aku benar-benar gak sanggup menatap Elsa.
Setiap melihat dia saat ini.
Yang terlintas hanya rasa tidak percaya dan kebohongan.
Apalagi yang akan dia ucapkan.
Biasaan deh lama.
Lelet banget kalau ngajak janjian.
Ada lagi yang mau dipesan?
Itu aja. Silahkan tunggu.
Gak lama ya.
Pakai ngajak dia lagi.
Eh sayang, kamu mau pesan apa?
Pesen minum aja ya.
Terserah, kakak masih ingat.
Tapi nggak pakai mushroom.
Aku pesan ya.
Iya Pak, mau pesen apa?
Saya mau pesan.
Oke, sama es lemon tea-nya satu.
Saya pesan ini aja deh.
Pesanannya ya, Pak.
Catherine, tadi kamu kenapa nggak datang ke rumahku?
Ngomongnya jangan kayak begitu.
Kamu tahu nggak kakak Michi nungguin kamu.
Kamu gak datang.
Udah, gak apa-apa kok.
Kan masih ada waktu lain.
Makasih sama pengertiannya.
Gak usah gombal, kenapa sih?
Ya.
Michelle dan Angga.
Siapa perempuan depan mereka?
Di depan kamu tuh ada kakak Michi loh.
Bentar ya. Kamu dari tadi terlalu sibuk.
Kasus pembunuhan Roy.
Kamu ngapain liat berita kayak begini?
Masalah pembunuhan Roy ini?
Saya nggak tahu.
Bukannya dulu tuh udah ketangkep ya?
Udah ketangkep dan salah orang.
Andin yang ditangkap.
Padahal bukan dia pelakunya.
Istrinya Kak Al.
Jadi singkat ceritanya.
Telah terjadi kasus pembunuhan Roy.
Itu di rumah Andin dan mantan suami Andin.
Jadi Andin berada di tempat.
Dan waktu yang salah.
Pelakunya ditangkap lagi.
Si Ibu Sarah ini?
Karena mamanya Andin mengaku bahwa dia udah ngelakuin kasus pembunuhan ini.
Makanya ditangkap sama polisi.
Ya kakak juga gak tau pasti.
Cuman yang jelas.
Sarah udah ngakuin bahwa dia ngelakuin kasus pembunuhan itu.
Terus kamu kenapa kepo banget kayaknya ya?
Nggak tahu sih, Kak.
Kalau menurut aku.
Gak mungkin pelakunya.
Ibu Sarah mamanya Kak Andin.
Ini.
bisa lebih keras

Terus.
Kasian si balon biru.
Nanti kalau keluar mukanya ikutan jutek.
Kamu udah jutek mukanya. Enggak.
Biasa aja.
Terus gimana nih, ketemu sama Pak Sumarno belum tadi?
Iya, Sumarno masih di ICU.
Sedikit lebih baik dari kemarin.
Berbicara sedikit sama Pak Sumarno.
Dan Pak Sumarno sempat menyebut satu nama.
Serius kamu, Mas, Pak Sumarno beneran nyebut nama Elsa?
Habis dari sana.
Saya langsung ketemu Mama Sarah.
Saya ingin ceritakan apa yang dibilang Sumarno.
Saya mau tahu.
Apa Mama Sarah masih kekeh?
Mengaku sebagai pembunuh Roy.
Dan ternyata setelah Mama Sarah dengar.
Mama Sarah masih ngotot.
Kalau dia pelakunya.
Dia masih tetap melindungi Elsa.